Kita ke informasi selanjutnya, Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat (PUPR).
Baru saja merampungkan pembangunan rumah susun sewa.
Senilai 16 miliar rupiah bagi orang lanjut usia atau lansia.
Tidak hanya mendapat fasilitas tempat beristirahat yang layak,
Para lansia juga diajak lebih aktif sambil rekreasi dan berinteraksi dengan lansia lain.
Sepasang suami istri ini menghuni rumah susun sewa khusus lansia.
Yang baru saja diresmikan Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Opa Asvan dan Omayati mengaku dengan keinginan sendiri memilih tinggal di Rusunawa Lansia.
Mereka mengaku fasilitas kamar dan bangunan cukup membantu kegiatan mereka sehari-hari dalam menjalani masa tua.
Rusunawa lansia ini dilengkapi jalur landai untuk kursi roda dan handrail atau pegangan tangan di sepanjang jalan.
Hal ini membuat Opa Asvan dan Oma Yati merasa betah, aman, dan nyaman.
Lebih hangat gitu ya, karena bagaimana pula sudah teman satu apa istilahnya ya.
Satu RT katakanlah kalau di kampung sana ya, sering ketemu.
Sehari-hari mereka difasilitasi dengan dokter jaga, perawat, dan pekerja sosial.
Rusun berlantai 3 dengan 90 kamar ini memang menekankan pada faktor fasilitas kesehatan.
Tidak hanya itu, para lansia juga diajak beraktivitas seperti senam.
Pagi, karaoke, menonton film, hingga bermain Scrabble.
Biaya sewa rusun lansia ini mulai dari 3,5 juta rupiah hingga 5 juta rupiah per bulan.
Biaya itu sudah termasuk 3 kali makan sehari dan cucian.
Adapun syarat untuk menghuni rusunawa lansia, mereka harus berusia 60 tahun ke atas.
Syarat yang kedua adalah atas keinginan sendiri.
Jadi kita tidak terima penitipan.
Jadi kalau ada penitipan, kita negosiasi dengan keluarga bahwa ini tidak bisa kita terima.
Atau sebaliknya ketika lansianya menginginkan sedangkan keluarga menentang dengan alasan tertentu.
Kita advokasi lansianya agar keluarga bisa memahami bahwa lansia itu yang punya hak.
Di mana dan bagaimana mereka menjalani sisa usia mereka.
Kemudian yang ketiga sehat.
Sehat ini bukan berarti bebas penyakit, sangat sulit lansia yang tidak ada penyakitnya.
Tapi yang jelas lansia itu harus tidak ada penyakit menular karena nanti mengganggu yang lain.
Tidak ada gangguan jiwa, tidak ada pikun berat yang kemudian perilakunya membuat orang lain takut misalnya gitu.
Abbas menuturkan konsep hunian seperti ini kerap ditemui di negara-negara maju.
Tidak seperti panti jompo, konsep rusunawa ini menjanjikan hunian nyaman bagi para lansia yang mandiri.